Dalam jaring pengaman sosial, pemerintah juga tetap menjaga dunia usaha.
Terutama usaha mikro, usaha kecil dan usaha menengah.
Agar tetap beroperasi dan mampu menjaga penyerapan tenaga kerja.
Apa saja bantuan pemerintah di tengah opsi pembatasan sosial berskala besar ini?
Yang pertama adalah program Keluarga Harapan.
Dalam program ini pemerintah akan menambah jumlah penerima manfaat.
Dari sebelumnya 9,2 juta menjadi 10 juta keluarga.
Besaran manfaatnya akan dinaikkan 25%.
Seperti komponen ibu hamil naik dari 2,4 juta menjadi 3 juta rupiah per tahun.
Komponen anak usia dini menjadi 3 juta rupiah per tahun.
Dan disabilitas 2,4 juta rupiah per tahun.
Kemudian kartu sembako.
Kartu sembako akan mengalami kenaikan.
Sebelumnya penerima program ini.
Berjumlah 15,2 juta.
Kemudian ditambah menjadi 20 juta penerima manfaat.
Nilai manfaat naik 30% dari Rp150.000 menjadi Rp200.000.
Dan akan diberikan selama 9 bulan.
Yang ketiga, kartu prakerja.
Pemerintah meningkatkan anggaran kartu prakerja sebanyak 100%.
Dari 10 triliun menjadi 20 triliun rupiah.
Jumlah penerima manfaat menjadi

Terutama pekerja informal.
Serta pelaku usaha mikro dan kecil yang terdampak COVID-19.
Nilai manfaatnya Rp650.000 sampai Rp1 juta rupiah per bulan.
Selama 4 bulan ke depan.
Pembebasan tarif berlaku selama 3 bulan.
Dan hanya berlaku bagi pelanggan 450 volt ampere.
Yang jumlahnya sekitar 24 juta.
bagi pelanggan sembilan ratus volt amper akan menjadi

Pemberlakuan pembebasan tarif dan potongan.
Dilakukan selama 3 bulan ke depan, yaitu ulang.
Pemberlakuan pembebasan tarif dan potongan.
Akan dilakukan selama 3 bulan.
Yaitu April, Mei, dan Juni 2020.
Berikutnya, antisipasi kebutuhan pokok.
Pemerintah mencadangkan 25 triliun.
Untuk pemenuhan kebutuhan pokok.
Operasi pasar, dan logistik.
Dan yang keenam, keringanan pembayaran kredit.
Keringanan ini diberikan untuk para pekerja informal.
Baik untuk ojek online, supir taksi, pelaku UMKM,
Nelayan dengan penghasilan harian.
Dan kredit di bawah 10 miliar rupiah.
OJK telah menerbitkan aturan mengenai hal tersebut.
Dan dimulai pada bulan April.
Prosedur pengajuannya telah ditetapkan.
Di mana masyarakat tidak perlu ke bank.
Cukup melalui email.
Atau pesan sosial.